Indonesia Youth and Sports Festival ke-9 telah berlangsung di Gor Popki Cibubur.
Kejuaraan pencak silat bagi pelajar tingkat SD, SMP, dan SMA diikuti oleh 1.726 peserta.
Yang mewakili lebih dari 200 sekolah.
Kelas yang dipertandingkan antara lain adalah nomor tanding dan nomor seni.
Yang dibedakan dari kategori dini, pra remaja, dan remaja untuk putra maupun putri.
Kompetisi pencaksilat bagi pelajar ini ditujukan untuk merangsang minat generasi muda.
Dalam olahraga bela diri dan juga bentuk lain promosi Asian Games 2018 pada masyarakat sekitar Jakarta.
Meski untuk kejuaraan pemula, proses penilaian dilakukan secara profesional.
Dengan digital memakai tablet berbasis Android dengan koneksi Wi-Fi.
Selain pencaksilat, Indonesia Youth and Sports Festival mempertandingkan cabang olahraga taekwondo Maret lalu.
Dan Mei ini akan melombakan cabor karate, kata, dan kumite. Dengan adanya festival YOS ini,
Ini merupakan perwujudan daripada kelanjutan dari program-program sebelumnya yang merupakan efek daripada mengolahragakan masyarakat, di mana salah satu tujuan utamanya itu adalah bagaimana membangkitkan animo masyarakat.
Masyarakat untuk dapat berolahraga. Dengan demikian itu akan terjadi terbentuk bibit-bibit unggul yang akan kita gunakan sebagai nanti untuk prestasi.
Standarnya adalah bagaimana mendekati standarnya IT internasional.
Yang memang dari beberapa cabang olahraga sudah mulai mendekati.
Nah, ada beberapa cabang yang mulai bergerak ke arah sana gitu loh.
Sehingga memang dengan adanya festival ini melahirkan atau menciptakan sesuatu teknologi yang baru.
Tuh.
nah ada beberapa cabang yang mulai bergerak ke arah sana gitu loh